Tak hanya di Sumatera, kebakaran lahan dan hutan juga terjadi di Kalimantan.
Sedikitnya 93 hektar lahan dan hutan gambut di Kalimantan Barat terbakar Selasa siang.
Ya, luasnya areal hutan gambut dan minimnya sumber air.
Menjadi kendala petugas Manggala Agni untuk melakukan pemadaman secara total.
Dan hingga Selasa siang terdapat 43 titik api yang kembali muncul.
Puluhan hektar hutan dan lahan gambut di Kalimantan Barat kembali terbakar.
Sejak Januari hingga 12 Juli,
Terdapat 43 titik api yang kembali muncul di kawasan hutan dan lahan gambut.
Titik api ini menyebar dan ditemukan merata di sejumlah kabupaten kota di Kalimantan Barat.
Seperti Kota Pontianak, Kabupaten Kuburaya, Sambas, Sintang, dan Ketapang.
Dibanding tahun 2015, jumlah titik api di Kalimantan Barat menurun.
Pada 2015 mencapai 373 titik api.
Yang tersebar di sejumlah lahan milik warga.
Kesiagaan patroli terpadu yang telah terbentuk sejak awal 2006.
Dinilai efektif mencegah kebakaran lahan yang terus meluas.
Kita lihat efektivitas daripada satuan tugas.
Maupun peleton-peleton patroli di desa ini.
Saya kira alhamdulillah sangat efektif karena dari data yang ada.
Dari kita bandingkan tahun yang lalu.
Januari 1 Januari 2015 sampai dengan 12 Juli 2015.
itu titik api ada tiga ratus tujuh puluh tiga
Kemudian dalam periode yang sama Januari 2000.
Sampai dengan 12 Juli 2016 sekarang ini.
Titik api hanya ada 43 titik api.
Bahwa ini terjadi penurunan yang sangat signifikan. Ini mungkin.
Namun cuaca ekstrim menyebabkan titik api kembali marak.
Hal ini ditambah aktivitas pemilik lahan yang masih
Dengan sengaja membersihkan lahan dengan cara membakar.
Kesengajaan oleh pemilik lahan.
Ya, mungkin udah lama mereka mau menyiapkan lahan.
Tapi kan selalu hujan dan selalu kena patroli.
Ya. Kemarin malam kami
Dengan Dandim Pak Jeki dengan Pak Sohadi.
Supaya membackup dalam sisi penegakan hukum.
Untuk menekan munculnya sebaran titik api,
Patroli terpadu terus dilakukan dengan menyebar 22 regu.
Dengan masing-masing regu berjumlah 15 personel gabungan.
Disertai peralatan dan perlengkapan pemadaman api.
Dampak kebakaran hutan dan lahan gambut yang kembali marak ini.
Juga mulai memperburuk kualitas udara di Pontianak.
Di mana sebagian wilayah mulai diselimuti kabut asap.
Adi Saputro, Kuburaya.